Kabar mengenai pengemudi becak yang berdatangan dari berbagai daerah ke ibu kota.
Dibenarkan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Namun Anies mengklaim telah memerintahkan para pengemudi becak untuk tidak beroperasi di Jakarta.
Ditemui di kantornya Jumat siang, Anies membantah bahwa Dinas Perhubungan DKI Jakarta
Mendata para pengemudi becak asal luar Jakarta seperti yang diberitakan.
Ia menjelaskan pendataan dilakukan khusus untuk becak yang telah beroperasi di Jakarta.
Bagi pengemudi becak yang berasal dari luar ibu kota,
Anies mengklaim telah memerintahkan Dinas Perhubungan untuk menyuruh pengemudi becak pulang ke daerah masing-masing. Namanya, becaknya, kemudian diberi stiker di becaknya supaya teridentifikasi. Karena dalam rangka mendata berapa sebenarnya becak yang beroperasi. Jadi itu. Dan kalau ada becak yang datang, tegas dari kemarin bahwa yang baru datang tidak, termasuk becak-becak yang ada sekarang itu juga nggak mau ada kedatangan becak baru. Jadi mereka pun melaporkan kalau ada yang datang baru. Itu. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berencana mengizinkan
minta maafkan kalau ada yang datang baru
Sejumlah becak yang beroperasi di ibu kota. Wakil Gubernur DKI menegaskan tukang becak yang diizinkan beroperasi hanya yang memiliki KTP DKI Jakarta. Meski masih menjadi perdebatan di kalangan warga DKI Jakarta,
Gubernur DKI Anies Baswedan tetap melaksanakan kebijakannya mengaktifkan kembali angkutan beca di Jakarta.
Hal ini pun langsung menarik perhatian pengemudi becak dari luar Jakarta.
Di Bekasi, Jawa Barat, sedikitnya 50 tukang beca siap hijrah ke Jakarta.
Menjelang diperbolehkannya kembali becak beroperasi di wilayah Jakarta.
Mereka menilai peminat beca di ibu kota dipastikan ramai dan dapat meningkatkan pendapatan pengayuh beca.
Para tukang becak ini akan pindah ke ibu kota bersama-sama dengan cara konvoi mengayuh becak.
Mereka siap berangkat pada minggu ini menuju ibu kota dengan harapan bisa memiliki ladang baru tempat mencari nafkah.
Sementara itu, Pemprov DKI menegaskan akan membatasi jumlah beca yang diperbolehkan beroperasi di wilayah ibu kota.
Tukang beca yang diizinkan beroperasi pun hanya yang memiliki KTP DKI dan berstiker khusus.
Dinas Perhubungan Jakarta pun mulai mendata ratusan beca yang kerap beroperasi di kawasan Teluk Gong, Penjaringan, Jakarta Utara.
Para tukang beca ini diberi stiker angkutan orang di kawasan tertentu oleh pihak Dishub, Satpol PP, dan kelurahan setempat.
Stiker ini berfungsi menghindarkan tukang beca kembali dirazia oleh petugas Satpol PP.
Selain itu, tujuan pendataan ini adalah mencari.
Mencatat jumlah beca yang sudah ada dan mengantisipasi becak dari luar Jakarta yang ingin beroperasi di ibu kota.
Diketahui, 280 unit beca yang telah beroperasi di kawasan Teluk Gong Penjaringan telah didata dan diberi stiker.